Tewasnya pemuda Aceh Imam Masykur seketika mematahkan citra Paspampres.
Yang dianggap sebagian masyarakat memiliki kompetensi dan moralitasnya teruji.
Lantas benarkah apa yang dilakukan oleh oknum Paspampres?
Dua oknum TNI lainnya dan tiga warga sipil ini.
Hanya karena berlandaskan kebutuhan ekonomi, keuntungan pribadi.
Kita bahas lebih lanjut bersama dengan psikolog forensik Reza Indragiri.
Mas Reza, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami di Prime News.
Mas Reza, kalau kita berbicara soal motif langsung saja.
Ini disampaikan narasinya bahwa motif keenam pelaku ini.
Sejauh ini adalah soal kebutuhan ekonomi, keuntungan pribadi.
Yang kalau kita lihat dari 6 pelaku ini meminta tebusan 50 juta.
Artinya 50 juta itu asumsinya dibagi 6 orang ini ya.
Nah, dari narasi motif yang disampaikan ini, Anda melihatnya seperti apa?
Apa saja kejanggalan yang terdengar dari narasi ini?
Ada dua yang menjadi catatan saya dan barangkali perlu ditindaklanjuti oleh pihak TNI.
Yang pertama, kalau memang ini.
kejanggalan yang terdengar dari narasi ini
Kejahatan yang dilatar belakangi oleh motif instrumental.
Yaitu mendapatkan keuntungan atau manfaat ekonomi tertentu.
Menjadi pertanyaan, mengapa harus dilakukan penganiayaan yang sedemikian kejam?
Saya membayangkan bahwa penganiayaan yang sedemikian brutal.
Merupakan ekspresi luapan perasaan yang negatif.
Marah, dendam, sakit hati, kebencian, dan seterusnya.
Nah, tinggal lagi kemudian diinvestigasi.
Kalau memang ada luapan emosi, apa gerangan yang memunculkan emosi?
Yang meluap-luap dari para tersangka.
Yang kedua, andaikan penjelasannya memang ini tak lain.
Tak bukan adalah motif instrumental atau motif untuk mencari manfaat ekonomi.
Masih harus didalami.
Apakah ini sifatnya merupakan kejahatan yang terorganisasi?
Kalau kejahatan yang terorganisasi, maka saya bayangkan ada eksekutor.
Ada mastermind, ada pihak yang barangkali membantu pelarian para tersangka.
Ada pihak yang melakukan obstruction of justice.
Dengan kata lain, tidak cukup bagi pihak TNI untuk mencari tahu.
Siapa saja lebih dari 3 plus.

Kasus ini yang mungkin terlibat sebagai sebuah sindikasi atau sindikat.
Dua catatan itu yang menurut saya perlu didalami.
Artinya jika memang masih saat ini masih motifnya adalah kebutuhan ekonomi atau keuntungan pribadi.
Tapi ada indikasi penganiayaan berencana dilakukan secara berkelompok.
Itu yang harusnya juga menjadi ini ya, yang sangat ditelusuri oleh pihak militer.
Saya tadi istilahkan sebagai adakah kemungkinan ini merupakan sebuah kejahatan terorganisasi.
Apalagi ketika saya simak pemberitaan di media massa.
Dikabarkan bahwa para tersangka bukan baru kali ini saja melancarkan aksinya.
Ini adalah kali kesekian.
Nah, jadi saya membayangkan bahwa para tersangka sudah bisa mempertimbangkan.
Atau menghitung-hitung resiko yang akan mereka alami.
Sehingga barangkali ada pihak yang menjadi backing.
Pihak yang siap untuk memberikan jaminan bahwa mereka akan lolos dari jerat pidana.
Seandainya mereka diproses secara hukum.
Itu sebagai sebuah ilustrasi tentang kemungkinan adanya sindikat.
Adanya pihak-pihak lain yang lebih dari 3 plus 1 orang.
Yang barangkali terlibat dalam kasus ini.
Oke, ada dugaan tiga oknum ini diketahui memilih targetnya.
Dari grup komunitas orang Aceh, Mas Reza.
Kalau secara psikologis, bagaimana pelaku menentukan profil targetnya?
Apakah memang secara acak saja atau ada latar belakang tertentu?
Seperti orang orang tersebut atau target target ini.
Tidak punya perlindungan hukum, sulit untuk mencari perlindungan hukum.
Tidak punya kekuatan dan lain sebagainya.
Selama ini kita sudah cukup akrab dengan istilah criminal profiling.
Yaitu memprofilkan para pelaku atau calon pelaku.
Tetapi barangkali kasus ini menunjukkan kepada kita bahwa para tersangka pelaku kejahatan.
Ternyata juga melakukan apa yang diistilahkan sebagai victim profiling.
Dengan kata lain, mereka memilih atau mengincar calon korban bukan dengan cara yang acak.
Tapi sungguh-sungguh dengan profil tertentu, dengan karakteristik tertentu.
Yang mungkin dalam hitung hitungan mereka akan mendatangkan keuntungan maksimal.
Ketimbang ketika para tersangka memilih untuk mengincar korban dengan profil yang berbeda.
Di samping adanya, ya saya tidak tahu.
tentang kemungkinan bahwa para target para salsaran ini juga memiliki sumber ekonomi
tentang kemungkinan bahwa para target para salsaran ini juga memiliki sumber ekonomi
tentang kemungkinan bahwa para target para salsaran ini juga memiliki sumber ekonomi
Sumber daya finansial tertentu yang bisa dimanfaatkan sedemikian rupa oleh para tersangka.
Oke, Mas Reza, pelaku kabarnya akan dijerat dengan pasal berlapis.
Kita ketahui ada tiga, penculikan, pemerasan, dan penganiayaan.
Kalau tindakan pelaku tersebut masuk dalam kualifikasi pasal-pasal itu.
Apakah bukankah sulit rasanya menjerat hukuman maksimal seperti yang disebut oleh Panglima sebelumnya?
Agar pelaku dihukum mati. Karena kalau kita lihat pasal 131 KUHPM.
Apabila tindakan itu mengakibatkan mati, penganiayaan mengakibatkan mati.
Akan dipidana maksimum 9 tahun penjara.
Itu yang sejak kemarin menjadi catatan saya dan saya beruntung berkesempatan berkomunikasi dengan pihak Denpom.
Saya katakan bahwa kalau Panglima TNI sudah memberikan tanda petik ultimatum.
Seandainya para tersangka nanti divonis bersalah.
Maka mereka akan jadi hukuman maksimal, baik hukuman mati ataupun hukuman seumur hidup.
Bagaimana mungkin kemudian target itu akan bisa terrealisasi seandainya pasal-pasal pidana.
Yang dikenakan kepada para tersangka.
Tanda petik hanya pasal penculikan, penganiayaan, dan pemerasan.
Karena itulah agar kemudian sebutlah target bahwa para tersangka ini nantinya.
Sekiranya divonis bersalah, itu betul bisa dijatuhi hukuman yang maksimal.
Maka investigasi harus diperdalam.
Sekali lagi, kalau ini kejadian terorganisasi atau merupakan sindikat,
Apalagi barangkali terkait dengan obat-obatan terlarang, narkoba, jenisnya.
Maka masuk akal bahwa hitung hitungan di atas kertas.
Ekspektasi, katakanlah demikian, dari pihak Panglima TNI akan bisa terrealisasi di lapangan.
Tapi kalau sebatas tiga pasal yang tadi saya sebut, tampaknya jauh panggang dari api.
Itu yang pertama.
Saya terkenang bahwa tahun 92 Majelis Umum PBB pernah mengeluarkan sebuah deklarasi khusus.
Deklarasi tentang perlindungan orang-orang dari penghilangan secara paksa.
Menjadi tanda tanya, apakah penculikan yang disebut berlangsung dalam kasus ini bisa disepadankan
Dengan penghilangan orang secara paksa.
Kalau sebatas katakanlah penculikan konvensional, maka memang KUHP saja sudah memadai.
Tapi apabila ternyata penculikan ini bersinonim dengan penghilangan orang secara paksa,
Maka Majelis Umum PBB sudah memberikan wanti-wanti bahwa penghilangan orang secara paksa.
Dikategorikan sebagai pelanggaran hak asasi manusia yang serius dan mencolok, sangat menonjol.
Sudah barang tentu.
Untuk menangani kasus yang sedemikian serius.
Tidak cukup dengan KUHP, tapi harus dengan menggunakan peraturan perundang-undangan lainnya.
Nah, poin yang satu ini barangkali juga bisa dijadikan sebagai pintu masuk.
Untuk merealisasikan target yang sudah ditetapkan oleh Panglima TNI.
Yaitu hukuman maksimal kepada para tersangka jika mereka divonis bersalah.
Oke, Mas Reza, dengan Anda sudah berkomunikasi dengan pihak Danpom.
Dalam hal ini bagaimana Anda melihat organisasi TNI melakukan pengawasan dan pembinaan anggota?
Terhadap perilaku di luar yang mungkin mengarah pada tindak kriminal.

Saya katakan bahwa memang kita risau adanya oknum, apalagi oknum itu berasal dari unit yang dianggap katakanlah elit gitu ya.
Tapi saya mengambil contoh dari hasil studi di Swedia bahwa orang-orang yang mengikuti wajib militer di negara tersebut.
Ternyata juga tidak sedikit yang melakukan tindakan kriminal.
Artinya perbincangan tentang oknum di sana, oknum di situ.
Menurut saya penting, namun bukan lagi sesuatu yang harus kita tonjolkan secara tegas.
Saya lebih memberikan target bahwa pihak TNI targetnya bukanlah bagaimana kemudian meniadakan oknum.
Karena saya pikir itu juga tidak realistis.
Target yang betul-betul menjadi harapan saya adalah bagaimana kemudian para oknum tentara.
Yang bikin onar, yang melakukan pelanggaran hukum sungguh-sungguh ditindak sebagaimana mestinya.
Ekspektasi atau harapan saya ini masuk akal karena sekarang saya bercermin ke Amerika Serikat.
Dari 3 ribuan kasus tentara yang melakukan desersi atau kabur dari tugas,
Ini merupakan potret betapa di negara tanda petik semaju Amerika Serikat pun komitmen organisasi militer untuk menindak personil-personil mereka yang nakal.
Ternyata tidak begitu serius.
Saya berharap bahwa TNI bisa menunjukkan kinerja yang lebih positif.
Sehingga masyarakat teryakinkan bahwa berbicara tentang pelanggaran hukum itu tidak dilakukan oleh institusi TNI.
Tetapi oleh oknum tentara.
Dan melakukan pembersihan terhadap oknum-oknum semacam itu semestinya tidak terlalu sulit.
Seandainya sekali lagi TNI memiliki komitmen yang kuat untuk itu.
Oke, kita lihat nanti seperti apa komitmen dari
TNI, khususnya tentang kasus ini karena sudah menjadi bola liar di masyarakat.
Semoga tidak lagi menjatuhkan citra positif yang selama ini dibangun betul betul oleh pihak militer.
Bahwa kerja cepat, kerja tuntas TNI akan meyakinkan kita.
TNI tetap sebuah institusi yang kita cintai, kita banggakan, dan kita hormati.
Baik, baik. Terima kasih Mas Reza Indragiri atas pandangannya kepada kami di CNN Indonesia Prime News. Selamat malam.